Seperti yang tadi kita sudah sedikit perbincangkan, kita nanti punya bintang tamu.
Tapi sebelum itu kita akan sedikit membahas dulu.
Nama Indonesia ini kembali harum di ajang berkelas internasional.
Ya, kali ini Indonesia memenangkan kontes kecantikan Miss Grand International 2016 di Las Vegas Oktober lalu.
Akhirnya ya, ini mimpi menjadi Ratu Sejagat bukanlah sekedar mimpi lagi, jadi kenyataan.
Bersaing melawan 76 finalis dari berbagai belahan dunia, Indonesia yang diwakili Ariska Putri Pertiwi berhasil memenangkan mahkota Miss Grand International 2016.
Dalam ajang penghargaan tersebut, Indonesia juga menyabet predikat The Best National Costume atau kostum nasional terbaik berjudul Royal Sigok, karya Dinan Faris.
Ariska Putri Pertiwi, Indonesia.
Bagi wanita yang akrab disapa Ika ini, ambisi dan kekontesan merupakan hal yang penting dalam mengejar mimpi.
Kegagalan tentu pernah dialami, namun tidak membuat Ika menjadi malas mencoba.
Karena kalau kita nggak ambisius, jadi kita di rumah aja tidur-tidur gitu.
Jadi ya benar-benar saya sudah membuktikan keambisiusan saya itu sekarang ada hasil.
Kesuksesan Ika juga merupakan kesuksesan Yayasan Putri Indonesia yang telah belajar memperbaiki kekurangan selama 24 tahun.
Ika dan tim berharap pencapaian ini bisa menjadi pintu bagi keberhasilan Indonesia di ajang internasional lainnya.
Gloria Angelin, Jakarta.
Oh, nggak khayal lah ya itu.
Khayal sini.
Saya nggak apa-apa sih, saya udah megang aja udah senang banget.
Padahal megang no minjem.
Oh iya, nggak boleh dong.
Karena di Sebelahnya Andra kita sudah hadir Miss Grand International 2016 Ariska Putri Pertiwi. sama siapa kita?
Selamat dulu.
Ya, ini udah saya kasih Daniar bercobain dulu, pegang.
gak boleh deh saya taruh sini takut patah
Ntar dibawa ke Bangkok lagi nggak ada.
Nah, ini pialanya, ini kan tadi tulisannya adalah Best National
Tapi juga kan kamu pemenangnya nih dari Miss Grand Indonesia.
Sebenarnya bisa diceritain sedikit nggak sih gimana dan kamu bisa sampai sana gitu?
Oke, jadi kalau ditanya soal cerita, kayaknya kita butuh
2 jam deh. Oh, panjang.
Ya. Penuh dengan lika-liku.
Karena kan Putri Indonesia dulu ya.
Dan bukan Putri Indonesia Nasional sih, Mbak.
Jadi sebelum itu kita ada di daerah terlebih dahulu.
Jadi sebelumnya saya berawal dari Sumatera Utara.
Dan saya mengawali Putri Indonesia itu di tahun 2014.
Oh, jadi bukan hanya yang 2016 kemarin ini ya?
Kemarin kan di 2016, di tahun ini juga keempat ya.
Nah, jadi awalnya 2014 saya terjun Putri Indonesia Sumatera Utara terlebih dahulu.
Tapi saya kalah di situ.
Tapi karena namanya punya mimpi, mimpi besar.
Jadi memang saya berusaha benar-benar.
Pokoknya aku harus dapat gimana pun caranya gitu.
Jadi 2015 saya nggak tunggu-tunggu, oh 3 tahun lagi deh atau 4 tahun lagi deh.
Dan akhirnya Yayasan Putri Indonesia mempercayakan saya untuk bisa membawa nama provinsi tercinta Sumatera Utara di ajang Putri Indonesia.
Dan tentunya juga saya terus mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Putri Indonesia dan Mustika Ratu tentunya.
Nah, itu target yang cukup panjang.
Memang apa sih yang akhirnya sekarang akhirnya sudah didapatkan oleh Ariska gitu?
Dengan menjadi Miss Grand International bonusnya.
Iya, jadi sekarang baru bisa narik garis kesimpulannya bahwa ketika kita punya mimpi.
Kemudian kita berani berjuang, kita punya niat positif dan selalu langkah kanan.
Dan tidak mudah putus asa walaupun kita sudah mengalami kegagalan.
Kita sudah dibully sana, dibully sini.
Tapi ya pada akhirnya ketika kita punya mimpi, kita niat, dan inilah hasilnya.
Dan sudah membuktikan. Berhasil Ya.
Macam perjuangan, bentuk perjuangan Ariska Ika sendiri.
Nah, dengan segala perjuangan dan niat baik itu.
Pas lagi kemarin nih kita ngomongin Miss Grand International, itu di Las Vegas Oktober.
Baru bulan Oktober, jadi kayak baru sebulan.
Kira-kira kamu bisa sampai menang jurus apa sih sebenarnya? Kayak
Kelebihan kamu apa sih? Iya.
Apa yang membuat juri-juri itu melihat Indonesia, melihat Ika? Bekalnya gitu loh.
Nah, pada awalnya tuh bener-bener nggak percaya sih, Mbak.
Karena memang selama ini Indonesia sudah puas dengan.
15 besar.
Jadi ya mungkin ya bukan minder atau gimana sih, Mbak.
Tapi ya kita kayak aduh oke deh, 10 besar aja udah sujud syukur.
Awalnya tuh begitu gitu.
Oh, 15 lima besar tuh kayaknya udah deh, udah cukup deh untuk perjalanan ini.
Tapi ya itu lagi, memang di dalam hati pasti ada siapa sih yang nggak mau menang, Mbak? Ya kan setiap.
Setiap kontestan pasti mau menang.
jadi ya saya setiap harinya kuat
Setiap harinya konsisten.
Setiap harinya selalu memberikan yang terbaik.
Ya mungkin itu salah satu yang dilirik oleh juri juga. Tuh kayak
Oke, kalau misalnya kita sebut beauty pageant tuh pasti beauty brand behavior.
Kalau dari Ika, itu apa tiga positif yang Ika akhirnya bisa ya itu menjadi
Kalau tiga poin tadi udah harus wajib dimiliki oleh seorang beauty queen.
Semua pasti punya itu.
Pasti, Nah, pasti. Semua membawa bekal itu, kira-kira jurus kunci. Iya.
Oke, jadi yang buat mungkin satu poin tambahan yang saya simpulkan itu adalah konsistensi dalam pertarungan gitu.
Itu yang paling penting. Gigih Tadi ya. Benar. Selain
Dari 2014 di Putri Indonesia, tapi waktu di Miss Grand Indonesia ini juga tetap gigih berjuang terus.
Ini sekarang udah menjadi menjabat nih ya.
Terus juga nanti lagi bekerja juga nanti di bekerja atau berbase.
Itu di Thailand.
Kira-kira misinya apa sih dan tugasnya apa sih dari Miss Grand International ini?
Oke, kalau Miss Grand organisasi ini bergerak dalam bidang sosial.
Jadi kita mungkin banyak, kita kan di dunia mungkin banyak.
Tugasnya beririsan sama atau bagaimana?
Kan? Nah, jadi memang Miss Grand organisasi ini memang agak berbeda karena kita di sini bergerak dalam bidang sosial.
Dan di sini yang paling penting adalah misinya untuk stop the war.
Stop the war, peperangan.
Jadi memang kita terjun langsung ke negara-negara yang memiliki korban-korban perang.
Dan kita memang langsung terjun melihat kondisi mereka, memberikan bantuan kepada mereka.
Oke, hampir sebulan Ika menjabat sebagai ambassador internasional.
Nah, sudah ke mana?
Atau sudah melakukan tugas apa untuk?
Untuk ini? Awal menjabat mungkin kita at least kita sudah punya 10 negara, tapi masih kita simpen listnya.
Apa? Oh, gitu, masih rahasia.
Dari 10 negara ini sebenarnya buat Ika sendiri, Ika kayaknya paling concern ataupun paling pengen, aduh, ini kayaknya greget banget.
Mau intervensi gitu.
Itu yang mana sih gitu.
Kalau untuk pribadi gitu ya, sempat ngobrol juga dengan Mr. Nawat, presiden dari Miss Grand Organisasi gitu.
Pengennya kita langsung terjun ke Palestina.
Nah, jadi di situ pengen langsung ngelihat bagaimana.
Kondisi korban-korban dari perang, kemudian terutama untuk anak-anak, karena bagaimanapun anak-anak belum mengerti kondisi mereka.
Ini sedang apa yang terjadi, kemudian mereka tiba-tiba kehilangan keluarga, orang tua, kehilangan rumah, dan bahkan masa depan mereka.
Jadi memang benar-benar di sini pengen memberikan spirit untuk mereka dan khususnya ingin merangkul para anak-anak ini nanti.
Karena bagaimanapun anak-anak ini nanti yang akan meneruskan masa depan dunia kita.
Langkah besarnya apa sih?
Coba kalau misalnya kita nih yang sedang beredar ataupun berita yang sedang panas sekarang ini ketika kita melihat konflik di Aleppo, sebut saja seperti itu ya, di Suriah.
Iya, di Suriah ya.
PBB menyebutkan juga ada 300 ribu Dari.
Lima tahun terakhir gitu ya.
Sangat banyak sekali.
Warga sipil akhirnya menjadi korban.
Nah, kalau Ika melihat itu akan bergeraknya seperti apa?
Nah, kalau mungkin dari media sosial dulu, Mbak.
Jadi banyak yang bilang.
Baca-baca komen kan.
Jadi begitu ini, Ika ada perang di sini, turun dah langsung ke perang.
Ya sebenarnya nggak gitu juga.
Gitu kan. Mungkin banyak yang masih belum mengerti, mungkin kita apa sih tugas dari Miss Grand International ini? Apakah langsung terjun ke perang segala macam?
Sesuai melupakan crownnya dulu gitu.
Jadi memang sebenarnya Miss Grand ini memang bergerak dalam bidang itu, tapi bukan terjun langsung ke perang itu langsung.
Tapi kita lebih concern, kita lebih fokus kepada para korban-korban perang.
Kita turun, kita memberikan spirit mereka karena bagaimanapun mereka punya luka ya.
Mereka kehilangan segalanya.
Dan di sini tugas dari Miss Grand ini sendiri, kita turun, kita di sini ngerangkul mereka, memberikan mereka spirit karena bagaimanapun hidup itu terus berjalan.
Tadi juga Ika menyinggung mungkin nggak langsung ikutan perang.
Tapi mungkin dari media sosial.
Kira apa sih langkahnya gitu?
Menyebar pesan kedamaian.
Pesan. Jadi
Dari media sosial akan dihimbau atau bagaimana?
Ke remaja-remaja, bagaimanapun kita harus lebih mengutamakan perdamaian.
Apa sih yang kita cari dari peperangan?
Apa sih yang kita cari sebenarnya?
Kenapa kita harus perang?
Untuk menjangkau ke Aleppo.
Suriah misalnya.
Aksesnya akan seperti apa sih?
Nah, kita memang dari Miss Grand organisasinya kita bekerja sama dengan United Nation.
Nah, dan mungkin kalau untuk lainnya ke sana mungkin dari Miss Grand Organisasinya lebih.
Lebih mengetahui dan mungkin karena ini masih awal baru terpilih.
Jadi ada beberapa mungkin yang masih belum mengerti atau bagaimana.
Tapi ya di sini kembali lagi walaupun sudah terpilih harus terus belajar.
Harus terus banyak tanya dengan senior.
Bagaimana, bagaimana, dan bagaimana.
Dan semoga satu tahun ini bertugas dengan lancar.
Semoga mulus sampai dengan tahun depan.
Jadi bakal lama meninggalkan Indonesia.
Satu tahun akan bertugas.
Berkantornya lah.
Itu di Bangkok ya?
Jalan-jalan ke Bangkok.
Ini kan masalah krisis kemanusiaan misalkan.
Melibatkan akhirnya anak-anak banyak juga jadi korban.
Kemudian juga ada lagi krisis migran dan lain sebagainya lah.
Akhirnya apa ya, berbenturan di sana.
Nah, kalau Ika melihat itu semua tuh apa sih pangkal masalahnya gitu, Kak?
Oke, jadi sebelum kemarin berangkat ke Las Vegas, karantina Miss Grand.
Kita ada satu buat dari Miss kan organisasinya disuruh ngebuat satu campaign.
Seluruh negara yang berkompetisi di Miss Grand.
Jadi dan khususnya untuk saya karena berdomisili di Medan.
Jadi di situ saya visit salah satu tempat imigran.
Tempat-tempatnya imigran yang berbase di Medan.
Oh iya, Medan dan Aceh jadi salah satu. Iya.
Aceh dan Medan salah satunya yang banyak.
Dan situ saya ngelihat bahwasannya banyak negara-negara yang keluar.
Masyarakat yang keluar dari negaranya.
Kemudian saya melihat kondisi mereka yang ya ampun Mbak.
Nyentuh pasti hati kita.
Sangat-sangat menyentuh karena di tempat yang tidak terlalu besar.
Kemudian mereka di situ berkumpul.
Mereka nggak tahu harus ke mana.
Harus mereka nggak punya rumah.
Mereka nggak punya negara.
Dan mereka bingung harus ke mana.
Apa yang harus mereka lakukan?
Dan yang sebenarnya yang paling penting itu kenapa sih harus selalu bertentangan antara satu dan lainnya.
Apalagi kita di dalam satu negara.
Kenapa kita nggak punya satu misi untuk berjalan bersama?
Kenapa harus bertentangan antara satu dan lainnya?
Dan itu menurut saya adalah satu poin penting kenapa mereka bisa keluar dari negara itu.
Karena memang banyak banget kenapa masih harus bertentangan.
Sih gitu.
karena perbedaan itu sendiri kan sebenarnya bisa
Jadi pada intinya memang healing begitu ya untuk mereka semua.
Kita ngomongin perbedaan ya.
Kita beralih dikit nih dari misinya nih.
Kemarin kan waktu di sana juga mendapatkan Miss.
National costume. Nah, itu kan dipakai juga sigok dari Palembang ya kalau nggak salah.
Karena banyak itu kan juga miss-miss lainnya juga.
Apalagi yang dari Indonesia tuh rata-rata Lampung.
Palembang itu kan yang dibawa.
Nah itu jadi poin besarnya apa sih?
Karena kan tiap negara punya ini best national costume yang menarik masing-masing.
Jadi memang ke 80 finalis ini luar biasa, Mbak.
Maksudnya dari negara-negara mereka menunjukkan yang terbaik.
Dan salah satunya Indonesia juga.
Saya juga nggak mau kalah dong dengan negara lain.
membawa nama best indonesia
Iya, karena memang sebelum berangkat, sebelum sketsanya jadi, saya langsung bilang ke
Kita kerjasama dengan Mas Dinan.
Nah, kemudian saya langsung bilang sama beliau.
Mas, pokoknya saya nggak banyak bicara, saya nggak banyak mau seperti apa.
Saya serahkan ke Mas Dinan bagaimana terserah.

Bergaya juga nari apa melakukan tarian sedikit.
Jadi bukan cuma jalan aja, tapi ada koreografer.
Itu juga latihan dulu.
Dan nggak ada tim yang ngebantu.
Dan itu ditambah dengan angin.
Lagi kenceng-kencengnya angin.
Karena kita outdoor kan, Mbak.
Jadi benar angin tuh goyang-goyang.
Jadi kayak aduh ini ya udah karena.
Apa apresiasi yang diberikan tim juri misalkan pada waktu di sana ini Miss Grand International?
Melihat kostum nasionalnya Indonesia yang kamu kenakan, Ika?
Nah, kalau untuk juri sebenarnya jurinya itu bukan dari tim dari Miss Grand-nya sendiri.
Tapi dikembalikan dari masyarakat.
Nah, jadi kita melalui voting.
Dan Indonesia mendapatkan voting 10 juta.
Wow, Luar biasa dukungannya.
Sosial media tuh kayaknya.
Luar biasa sekali.
Membawa nama harum bangsa Indonesia.
Best Costume dan juga Miss Grand International.
Pertama kali.
Nah, ini nanti kan setahun nih ada program tugas bertugas di sana.
Setelah itu mau kembali ke Indonesia, mau Apa sih yang dilakukan?
Lakukan.
Ya, itu pertanyaan semua orang kayaknya.
Setelah bertugas di sana, buat Indonesia apa sih?
Nah, jadi setelah tugas, saya masih punya hutang.
Kebetulan saya mahasiswa kedokteran di Medan semester 7.
Dan sekarang sebenarnya sedang skripsi.
Ya ampun, sayang sekali ya.
Iya, jadi ngeliat temen-temen udah pada selesai, udah pada sarjana, udah pada esket.
Saya masih, ya udah deh, nggak apa-apa, yang penting.
Ya, hidup itu harus memilih.
Ya, hidup itu pilihan.
Jadi ya sekarang saya sudah mendapatkan apa yang saya pilih, ya udah saya jalankan.
Nanti setelah satu tahun ini bertugas, menyelesaikan tugas dengan baik, saya kembali ke kota tercinta, menyelesaikan hutang dengan orang tua.
Oke, thank you loh Ika sudah berbincang.
Terima kasih Selamat juga, kita bangga Ika membawa nama bangsa Indonesia jadi harum. hari ini. Banyak.
Betul, semoga targetnya nanti ya, jadi sarjana kedokterannya segera berhasil, segera tercapai.
Membawa nama baik Indonesia tentu saja dengan misi-misi perdamaian.
Terima kasih, Ar.
terima kasih banyak